Kita awali reportase dari berita kebakaran.
Sebuah ruko elektronik di Gresik Kamis dini hari.
Ludes dilalap si jago merah.
Akibat kebakaran tersebut, pasangan suami istri pemilik ruko
Ditemukan tewas terpanggang.
Keduanya ditemukan dalam keadaan berpelukan di kamar mandi.
Kebakaran yang melanda sebuah ruko elektronik di Jalan Kapten Dulasim, Gresik ini
Sempat membuat panik warga sekitar.
Karena jaraknya yang cukup dekat dengan pemukiman warga.
Sulitnya akses lokasi kebakaran membuat pemadaman berjalan lambat.
Setelah 2 jam berjibaku, api akhirnya berhasil dipadamkan.
Akibat kebakaran ini, pasangan suami istri pemilik ruko.
Edi Supardi dan Nani Chandra ditemukan tewas dalam kamar mandi.
Diduga keduanya terjebak saat berusaha melarikan diri dari kobaran api.
Usai dievakuasi, jasad kedua korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Untuk menjalani otopsi.
Dua korban ditemukan di dalam kamar mandi rumah korban.
Dugaan penyebab kebakaran apa?
Untuk dugaan sementara kita masih lakukan pendalaman, kita lakukan penyelidikan.
Dan kita akan koordinasi dengan Labfor dari Polda Jatim.
Hingga kini masih belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Namun diduga sementara kebakaran akibat korsleting arus listrik.